Ke informasi selanjutnya, seorang warga Majalengka Eti binti Toyib akhirnya lepas dari ancaman hukuman mati di Arab Saudi.
Setelah ditahan hampir 20 tahun karena kasus pembunuhan.
Keluarga pun mempersiapkan penyambutan kepulangannya dan berharap segera dapat bertemu dengan Eti.
Hukuman mati ini berhasil dipulangkan oleh pemerintah dengan membayar diat atau uang tebusan berjumlah 14,5 miliar.
Eti dikurung selama 19 tahun sejak 2001 karena kasus pembunuhan.
Dengan akan pulangnya sang ibu, Didin Rohaidin mengaku sangat senang dan ingin sekali bertemu dengan sang ibu.
Meski saat ini sudah berada di tanah air dan tengah berada di Wisma Atlet untuk menjalani protokol kesehatan oleh petugas gugus tugas nasional.
Namun demikian, pemerintah daerah dan keluarga masih menunggu konfirmasi kepulangan Eti dari Jakarta yang masih belum dipastikan kepulangannya.
Keluarga amat sangat bersyukur, terima kasih sama pemerintah yang udah membantu kepulangan mama.
Proses dari yang begitu panjang sampai sekarang akhirnya udah sampai Indonesia.
Berlangsung terakhir tadi informasi bahwa hari ini Ibu Eti Toyib Anwar ini baru melaksanakan tes PCR ya mana dilakukan di Wisma Atlet.
Dan sekarang ditangani oleh gugus tugas nasional.
Belum. Kita masih menunggu kabar dari Jakarta kapan pulangnya itu kabarnya.